Pizza kemudian dipanggang selama 5 menit dan diberi taburan gula di atasnya.
Henry mendirikan Titipku pada tahun 2017 setelah lulus dari Universitas Gadjah Mada.
Tapi kayaknya emang di Jakarta Utara si Angel ngomong juga kayaknya emang ini banget ya.
Penanggung jawab sanitasi pengungsian mengatakan,
Jenis lain yaitu Culex.
Nggak mungkin selesai dalam waktu 5 tahun.
Nah, mungkin kalau guru kan sudah ada solusi, meskipun guru tenaga kesehatan dianggap sudah solusi.
Because of the nature of the definition of personal information.
Eh, tapi by the way berarti timnas pertama lo tuh pas SMA kelas berapa?
Tadi mau dijadikan komentator.
Bahkan sekarang pengunjung pun sudah bisa mandiri untuk meminjam buku sendiri.
Kadang-kadang nggak ditindak, kita pergi, balik lagi.
Dan saya kira sudah sejak beberapa tahun.
Apa namanya, sempat main-main gitu ya.
Karena Bawaslu itu adalah pengawas pemilu.
Selain faktor internal seperti riwayat kanker kulit pada keluarga,

Dan konsekuensi reformasi Polri adalah.
Kalau dalam sepak bola itu kan salah satu prinsip yang paling dasar.

Ia memanfaatkan kotoran sapi dan ayam sebagai pupuk organik.
Peserta itu bebas bisa memilih prodi di Saintek ataupun di Soshum.
ketika ini kegiatan ilegal yang diperlukan adalah kegiatan ilegal di taman nasional tanjung puting
Kecuali anak itu punya alergi.
Menurut Zaidan, perawatan tarantula relatif gampang.
Atas keinginannya sendiri tanpa ada satu perintah.
Lalu apakah ini benar-benar wujud?
Harus berbohong di forum internasional?
Itu kalau yang masuk dalam kategori besar.
Saat ini kan prospek dan ketemu dengan pemain lain.
Kamboja itu sendiri menarik karena saya misalnya menduga bahwa
Istilah katanya. Jadi kepadatan yang luar biasa ya.
Sepertinya kalau saya daripada orang lain.
Keputusan Elon Musk mengakuisisi platform media sosial Twitter mendapat banyak sorotan.
Pesawat SQ yang terbang dari Inggris ke Singapura.
Salon sapi miliknya kian laris mendekati Hari Raya Idul Adha.
Jadi harusnya negara hadir untuk membangun sistem pencegahan dan penanggulangan tindak kekerasan di pondok pesantren juga.
Belum pada diberesin di depan.
Army pasti tahu ya, ini hewan kesayangannya Jin BTS.
Ya, ya, oke. Jadi sederhananya begitu ya, Pak Riris. Tapi begini.
Cuma kita jaga prokes juga ya.
Dan akan meningkatkan kapasitas air danau sebanyak 47.
Khotbah tentang kematian. Tapi setidaknya kita memberikan persepsi bahwa hidup kita itu lebih daripada sekedar 70-80 tahun yang Tuhan kasih di sini gitu ya. Dan
Ada faksi faksional gitulah kalau mungkin nggak geng-geng ya.
Kita tentukan penanganannya ini kalau.
Total berapa saksi yang nantinya akan diajukan dan apakah memang saksi-saksi tersebut sudah siap nantinya untuk menyampaikan apa temuan-temuan mereka?
Melainkan sebagai pelengkap jasa wisata bagi wisatawan yang ingin merasakan sensasi berkendara dengan dokar.
Masih di dalam sistem zona sistem sirkulasi mandiri.
Motif tenun diambil dari lingkungan hidup masyarakat setempat, yakni flora dan fauna seperti motif ulat, cicak, ikan, dan pepohonan.
Nah, penutupnya Hakim Daniel yang biasanya tenang.
Tapi memang dalam hal kerja sama tim agak kurang.
Terlepas dari apakah Anda mengadakan barbecue di halaman belakang atau makan malam santai di dalam ruangan.
Dan saat ini berdasarkan data yang Anda dapatkan, sudah berapa korban luka yang dirawat di Rumah Sakit Indonesia di Gaza?
Seberapa akhirnya penting nomor itu?
Jangkrik dewasa sudah selesai dipanen.
Gaji itu ia gunakan untuk membeli kebutuhan pokok sehari-hari.
Kalau misalnya kita rendam dengan air panas.
Tepatnya di Rafah antara jalur Gaza dan Mesir. Begitu.
Menurutnya, menghasilkan karya melalui media sosial.
Di dalamnya itu ada yang namanya modest, ada yang macam-macam.
Saya kira harapan kita tidak seperti itu.
Artinya ada sebuah motif yang umumnya terkait dengan masalah internal dan masalah eksternal.
Akankah mereka lebih memilih untuk tadi berbelanja ke negara asalnya dibandingkan mereka membeli di tanah air?
Memberikan pilihan atau alternatif pekerjaan lain.
Kalau dibilang sampai kapan, mungkin sampai ini ya.
Jadi yang pertama itu bulan Mei tahun lalu.
Selain mendapat keuntungan dari memanen ikan, air limbah budidaya ikan nila ini.
2,5 mencapai 96,6 mikrogram per meter kubik.
Mungkin Anda bisa jelaskan lebih detail.
Jadi mereka siap untuk menerima telepon dari semua PPLN dunia.
Jadi masalah mengenalinya, karena potensi komplikasinya banyak sekali.
Sehingga dikatakan itu non prosedural.
Tapi teknis semua serahkan kepada daerah.
Nah, kalau untuk isolasi yang dari government ini, kita hanya dikasih keterangan.
Meski begitu, Dr. Erlang menyebut.
Namun sejauh ini dengan pengalaman kita tahun lalu,
Kalau bisa intensitas sedang itu dalam arti maksudnya sebenarnya bukan masalah intensitas tinggi atau rendah atau sedang.
Nah, bisa pakai payung seperti ini, lumayan kan? Jadi nggak terlalu langsung terpapar oleh matahari.
Sejak kalau tadi puasa normal 14 jam, akhirnya bisa jadi 22 jam gitu.
Karena kegiatan katakanlah penebangan hutan itu sekarang agak susah.
Alfito yang saat ini menjabat pemimpin redaksi detik.com.
Kemudian kasusnya semakin tinggi.
Karena ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan, ketika overpopulasi itu tidak bisa dijaga, saya yakin 100% tingkat kekerasan itu akan semakin tinggi.
Nelayan danau ini mereka dapat ikan-ikan seperti ini dikumpulkan per hari dapat 10 ekor lah ya.
Misalnya pemalsuan, ya, kemudian tadi data juga yang mungkin ya tidak sesuai dengan aslinya, aspal dan segala macam.
Dan saya lihat nggak ada orang Indonesia.
Oleh kekuatan oposisi yang memadai.
Ini males atau hoarding ya.
Jadi pembiayaan perguruan tinggi negeri itu adalah menjadi tanggung jawab negara.
Ataupun ditetapkan tersangka dari pihak pengendara mobil, tentu akan ada proses pra peradilan kalau mengutamakan kepastian hukum. Kalau mengutamakan kepastian hukum.
Diupayakan terutama yang anak-anak ya, dengan daya tahan tubuhnya yang masih belum sempurna.
Ini gimana caranya nih biar irit tempat, bisa gak sih?
Jadi artinya apa namanya pemerintah untuk pemenuhan vaksin ini.
Bisa ditunjukkan secara jelas.
Segera. Apa udah mulai halusinasi gitu ya, Mbak ya?
Berbagai peninggalan kerajaan Majapahit mudah ditemukan di Mojokerto.
Terus juga bermodalkan dua event sebelum season, itu Piala Raja sama Piala Presiden kan itu pemain lokal semua tuh.
Mereka akan buka keran itu untuk kami rubah.
Sejumlah calon mahasiswa berencana akan mengikuti seleksi mandiri PTN jika ia gagal dalam UTBK SBMPTN yang tengah bergulir.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Dengan melakukan sinergi kerjasama antar kementerian lembaga terkait.
Dengan cara yang sesuai dengan lingkup hidup para petani.
Karena ini juga pasti akan mempengaruhi psikologis dari anak didik yang baru mau sekolah sudah harus menghadapi sengkarut yang dihadapi di depannya.
Boleh dikasih mungkin jenis makanan apa gitu Mas yang sebaiknya kita makan atau sebaiknya kita konsumsi supaya pada saat puasa itu nggak lemes gitu?
Mereka udah paham bahwa.
Terkait dengan cuaca dan juga perubahan iklim.
Kacang yang sudah tidak memiliki lapisan kulit ari kacang tanah.
Atau mungkin lebih dari seperempatnya digunakan setiap hari untuk beraktivitas.
Pada saat sahur kita mengkonsumsikan lauknya aja.
Sejumlah pejuang muda membuat Sumpah Pemuda sebagai deklarasi perjuangan mereka.
Masih bisa ngoper memasukkan oleh teman-temannya.
Ada tuduhan hukum, ada tuduhan politik di sana.
Anda juga berkesimpulan hal yang sama bahwa ini memang terafiliasinya dengan JAD.
Itu bisa didapatkan melalui yogurt misalnya.
Sampai ini kita bilang sebagai gangguan masalah kesehatan mental.
Ia pun harus terlihat baik baik saja di depan anak anak meski sedang memiliki masalah.
Yang kemudian pada waktu.
Cari kegiatan yang produktif, akhirnya aku memutuskan untuk reseller dari souvenir.
Pertama sih lebih praktis, kemudian bisa hemat listrik juga.
Lalu sangrai bersama asam jawa, tomat, ikan sarden, ikan kembung, dan daun kesum.
Nah, adapun indikator berupa faal paru ini juga sudah dibuktikan melalui beberapa studi penelitian.
Saya juga sering mengirim tim-tim olahraga.
Ini guncangan pesawat, kemudian adanya tekanan.
Tapi sekali lagi hubungan kedua tokoh ini bisa kemudian kembali membaik.
Agar diungkapkan apa adanya.
Artinya ini Prabowo Gibran dipastikan melaju dengan satu putaran saja.
Mempengaruhi gitu ya. Misal perubahan Cuaca
Dan ini bisa diambil oleh beberapa pihak dan digabungkan untuk tujuan tertentu.
Nah, ini makanan yutuk yang
Dan juga saya senangnya emang pengennya kumpul sama anak-anak kan gitu.
Anda masih bersama SBS Audio, program Bahasa Indonesia.
Dan khitan menggunakan bipolar pen.
Dan sebenarnya kami juga punya harapan baik dari pihak JPU maupun dari pihak
Dan otomatis suplai atau impor ilegalnya juga akan berkurang.
Ini terkait dengan penambahan kasus yang mencapai lebih dari 300 ribu kasus, Pak Hanafi.
Sesungguhnya tidak bersalah kemudian dihukum ya.
Datang ke Indonesia pada 12 Juni 2000.
Tidak hanya dari satu pengakuan atau pengakuan yang lain.
Maka pemilihnya akan nyebrang ke Anies.
Cuman karena kita berjalan barengan Isyana.
Sehingga menurut hemat saya.
Mozzarella yang lebih creamy milky gitu.
Kamar mandi di sini, permisi, tidak ada orang, oke.
Tidak pernah menurunkan kualitas dan selalu menggunakan bahan premium.
Bisa di extend, bahkan bisa menjadi gencatan senjata permanen begitu.
Berprestasi lagi, juara di setiap event.
Pemerintah telah menyetujui serangkaian reformasi yang bertujuan untuk meningkatkan privasi informasi pribadi setelah 2 tahun melakukan peninjauan ekstensif terhadap undang-undang privasi.
Jadi tidak memakai yang macam-macam lah gitu.
Sama-sama bagian dari sistem kecurangan.
Jikapun ada, tidak banyak yang menaikinya, bahkan untuk sekedar berwisata.
Ini tahap awalnya kita akan giling beras, bahan baku utamanya beras.